Wah wah, gak habis-habis sepertinya nih masukin mie instan ke dalam kuali.
Sekilas, proses pembuatan mie di warung kopi ini mirip seperti bikin mie instan pada umumnya.
Tapi, mie instan di warung kopi di Jalan Haji Misbah, Kecamatan Medan Maimun ini.
Menambahkan bumbu khas dari cabai merah, bawang, cengkeh, kayu manis hingga kapulaga.
Semua bumbu dimasukkan dan dicampur dengan bumbu dari mie instan seperti ini.
Mie sudah di dalam mangkok, sekarang masukkan telur setengah matang.
Terbayangkan nikmatnya?
Jangan lupa beri taburan bawang sebelum disajikan.
Buka 24 jam, dalam sehari warung kopi ini menghabiskan sedikitnya 1.600 bungkus mie instan.
Sajian mie yang bernama mie Bangladesh ini bahkan sangat terkenal di media sosial.
Bukan dimiliki oleh perantau dari Bangladesh, ternyata ini alasan penamaan Bangladesh di sajian yang mirip dengan mie nyemek ini.
Itu sebenarnya Bangladesh singkatan dari orang tua bos.
Singkatan kepanjangannya berarti Bangla Desa Empe.
Meski warung kopi ini menyediakan aneka kuliner lain,
Baik berbahan.
Mie maupun nasi, kebanyakan pengunjung yang datang memesan mie Bangladesh yang dijual seharga Rp13.000 seporsi untuk ukuran reguler.
Saya rasa ciri khasnya punya cita rasa tersendiri, Pak.
Bumbunya terasa, kaldunya juga cukup enak di lidah jika kita makan, ditambah lagi dengan minumannya yang khas seperti teh tarik ini, Pak ya.
Yang satu ini tak kalah populer, meskipun dijual di gerobak ala pedagang kaki lima di pinggir jalan, puluhan orang ramai mengantre memesan mie khas negeri Sakura, ramen.
Ya, baru dibuka sekitar 3 minggu, kedai yang berada di dekat Taman Puring, Kecamatan Kebayoran Baru ini viral di aplikasi TikTok.
Menurut pemilik kedai ini, resep ramen didapatkan berdasarkan
Hasil uji coba puluhan kali hingga mendapatkan rasa yang pas.
Kita lebih ke nuansa lihat dari negara Jepang ya, kayak aku pacar saya lagi suka banget sama ada yang vlogger Jepang.
Yang suka nelusuri-nelusuri kayak buka-buka ramen gitu di Jepang, tapi mereka tuh bukanya di pinggir-pinggir jalan gitu, di pertokoan. Nah, dari situ inspirasinya.
Ada dua varian menu yang dijual di kedai ini.
Yaitu ramen kuah dan ramen kering.
Harganya sama-sama Rp12.000.
Anda bisa tambahkan macam-macam pilihan topping yang harganya murah meriah.
Ada chicken katsu, odeng, chicken teriyaki, ada pula beef teriyaki.
Kedai ramen ini buka mulai pukul 7 sampai 11 malam.
Jadi, mau makan mie yang mana untuk menemani istirahat Anda nanti?
Mie Bangladesh atau ramen kaki Jepang?
Tim Liputan CNN Indonesia.